Sesaat lagi Anda akan menyaksikan program spesial Bersatu Lawan COVID-19.
Selamat malam, pemerintah memutuskan untuk memberlakukan PPKM darurat.
Mulai 3 hingga 20 Juli 2021 di seluruh kabupaten kota di Pulau Jawa dan Bali.
Penerapan pembatasan kegiatan masyarakat darurat merupakan langkah tegas pemerintah.
Guna menekan lonjakan kasus positif serta tingginya tingkat hunian tempat tidur di rumah sakit.
PPKM darurat ini juga disesuaikan dengan perkembangan varian baru COVID-19 yang muncul belakangan ini.
Pelaksanaan PPKM darurat telah mengakomodasi masukan dari berbagai elemen.
Termasuk juga dari jajaran kementerian, lembaga.
Sivitas Akademika dan unit profesi, sehingga diharapkan penanganan.
Yang dihasilkan ini dapat konklusif. Selama 1 jam ke depan, saya Ratu Nabila akan membahas pembatasan mobilitas masyarakat saat
Pelaksanaan PPKM darurat dalam program spesial Bersatu Melawan COVID-19. Penerapan pembatasan kegiatan masyarakat darurat resmi diberlakukan.
Mulai 3 Juli sampai 20 Juli 2021 di seluruh kota kabupaten di Pulau Jawa dan Bali.
PPKM darurat merupakan langkah tegas untuk menekan lonjakan kasus positif.
Serta menipisnya ketersediaan tempat tidur di rumah sakit.
Penyekatan pintu masuk perbatasan di 122 kota dan kabupaten se-Jawa Bali.
Merupakan upaya pemerintah untuk memutus penyebaran virus corona.
Hal ini dilakukan pemerintah agar tidak lagi muncul klaster penyebaran baru.
saat penyebaran virus corona
Angka kasus positif melonjak tajam pasca larangan mudik yang belum sepenuhnya dipatuhi.
Daerah-daerah yang berstatus zona merah di Jawa dan Bali.
Secara tegas menutup perbatasannya dengan sejumlah syarat yang ketat.
Masyarakat pun mendukung penyekatan pintu masuk di sejumlah titik di ibu kota.
Agar penyebaran virus corona dapat ditekan.
Mereka menyadari bahwa penyekatan ini demi kebaikan dan kepentingan bersama.
Saya kayak kemarin juga kebetulan dari Jakarta, dari Bogor, Jakarta juga.
Sebenarnya nggak bisa juga. Cuma kebetulan di sana kan masih ada setelah jam 10 lewat.
Ada pelonggaran, jadi bisa lewat.
Nah, kalau di sini kan ditutup total nih.
Mau nggak mau harus nurut karena saya juga takut kalau nggak patuh hukum nanti malah kena saya juga nanti ujung-ujungnya.
Ya paling kantor harus memahami juga.
Namanya buat apa ya, kesehatan orang banyak ya kan, ya mau nggak mau harus kayak begini.
Ya terhambat, ya maklumin aja.
Ya, namanya keadaan seperti ini.
Korlantas Polri menyiapkan 407 posko penyekatan mobilitas warga di Jawa dan Bali.
Titik penyekatan di Jakarta sudah berlaku efektif sejak tanggal 3 Juli 2021 lalu.
Sementara wilayah aglomerasi yang merupakan kota pendukung Jakarta.
Sudah difungsikan 25 lokasi perbatasan.
Di Tangerang, Tangerang Selatan, Kota Bekasi, Kabupaten Bekasi, dan Kota Depok.
Sejumlah personil gabungan dari unsur TNI Polri, Satuan Polisi Pamong Praja, dan Dinas Perhubungan.
Diterjunkan untuk mengedukasi dan memberi pengertian akan pentingnya membatasi mobilitas warga.
Masa darurat ini itu hanya yang diperbolehkan dari sektor esensial maupun kritikal.
Tenaga medis, tenaga kesehatan, keamanan, proyek-proyek vital dan sebagainya.
Mereka setelah kita kasih penjelasan bahwa dalam masa darurat ini.
Hanya sebagian yang diperbolehkan, yang boleh melintas, mereka memahami.
Akan manfaat bahwa ini semata-mata untuk kita bersama.
Untuk memutus tali, memutus peredaran corona.
Efektivitas penerapan pembatasan kegiatan masyarakat.
Darurat akan berjalan dengan baik jika semua elemen baik pemerintah, pemerintah daerah, dan seluruh masyarakat.
Juga turut disiplin menerapkan protokol kesehatan.
Hal ini dilakukan demi kesehatan warga dan mengakhiri pandemi virus corona.
Seperti yang diimpikan semua pihak.
Pada PPKM darurat kali ini, Korlantas Polri menyiapkan 407 posko penyekatan mobilitas warga di Jawa dan Bali.
Di Jakarta dari 60 titik, 25 lokasi pembatasan.
Dan juga penyekatan antar kota terdapat di Tangerang, Tangerang Selatan, Bekasi Kota, Bekasi Kabupaten, dan Kota Depok.
Sementara bagi masyarakat yang akan melakukan perjalanan domestik jarak jauh.
Seperti pesawat, bus, dan kereta api.
Wajib untuk menunjukkan bukti kartu vaksinasi pertama.
Hasil negatif COVID-19 melalui PCR paling lama 2 hari.
Atau rapid antigen maksimal satu hari sebelum keberangkatan.
Dan kami akan berbincang dengan narasumber yang sudah tersambung melalui Zoom.
Ada Dr. Sony B. Harmadi, Ketua Bidang Perubahan Perilaku Satgas COVID-19.
Pak Soni, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Ila.
Dan ada Kombes Pol Rudi Antariksa, Kepala Bagian Operasional Polri.
Pak Rudi, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Ila.
Sehat Pak Soni dan Pak Rudi?
Baik, saya akan ke Pak Soni terlebih dahulu.
Pak Soni, ini kita sudah kurang lebih.
Satu minggu begitu di dalam penyekatan atau PPKM.
Ada apa bedanya kemudian PPKM darurat yang saat ini dilaksanakan?
Dengan PPKM Mikro yang pernah dilakukan?
Ya, jadi dasar dari kebijakan atau tujuannya sendiri berbeda.
Yang pertama adalah.
Kalau untuk PPKM Mikro itu meningkatkan efektivitas pengendalian secara tepat sasaran.
Jadi di level yang kecil, di level mikro.
Sedangkan PPKM darurat.
Peningkatan kasus COVID-19.
Terutama pada yang level 3 dan 4.
Agar tidak terus terjadi peningkatan kasus.
Dan mengganggu pelayanan kesehatan kita.
Serta mengganggu upaya pemulihan ekonomi.
Tetapi tujuan umumnya, tujuan besarnya sama.
Laju penularan COVID-19.
Itu menjadi tujuannya.
dasarnya yang berlaku adalah

Regulasinya juga berbeda.
PPKM mikro dan posko sebelumnya.
Itu ada di dalam.
13, tapi untuk PPKM darurat.
Kalau strategi pengendaliannya jelas.
Dengan didukung oleh.
Sedangkan PPKM darurat.
Itu kan dibagi.
Menjadi beberapa leveling.
Dari mulai transmisi komunitas,
Yang lebih tinggi transmisi komunitas.
Wilayah yang menjadi.
Atau cakupan pelaksanaan PPKM darurat.
Sebanyak 75 kabupaten kota.
Sebanyak 49 kabupaten kota.
Lalu kemudian juga teknis pelaksanaannya.
Kalau di dalam PPKM Mikro itu.
Sekolah di zona merah.
Jadi melihat zonasinya di level desa.
Itu hanya boleh sekolah daring.
Sedangkan zona kuning dan orange.
Oleh Kementerian Pendidikan.
Tapi di dalam PPKM darurat.
Terus juga kalau di PPKM Mikro ini.
Ada pembatasan pusat perbelanjaan.
Protokol kesehatan yang ketat.
Tetapi di dalam PPKM darurat.
Meminta mal, pusat perbelanjaan.
Termasuk kegiatan perkantoran.
Tempat kerja yang non esensial.
Kita harus membedakan antara sektor.
Bekerja dari rumah.
Jadi ada pengaturan-pengaturan.
Secara teknis berbeda.
Antara PPKM Mikro dan PPKM darurat.
Tetapi esensi tujuannya sama.
Laju penularan COVID.
Baik, jadi banyak sekali peraturan-peraturan.
Pengetatan yang ada di PPKM darurat ini begitu.
Pak Rudi, kemudian bagaimana pengawasan?
Yang akan dilakukan oleh Polri.
Pada PPKM darurat saat ini?
Jadi untuk PPKM darurat.
Ini kan sudah dimulai pada tanggal 3.
Sekarang masuk hari ke-6.
Progresnya semakin bagus ya.
Kemudian pihak-pihak yang berkepentingan adalah.
Pihak-pihak dari sektor.
Kritikal dan esensial.
Ini yang boleh bergerak.
Ini harus benar-benar.
Tidak boleh melakukan aktivitas.
Layanan kritikal dan esensial.
Semuanya harus melakukan kegiatan
Jadi harus dipatuhi.
Kita lihat juga.
Antriannya sampai panjang.
Kemudian dilakukan pengecekan di lapangan.
Dari hasil pemeriksaan.
Petugas gabungan dari polisi, TNI,
Perhubungan, Satpol PP, Satgas.
Bahwa masih banyak.
Uh,
Melakukan aktivitas atau melakukan mobilitas.
Misalnya di DKI.
Wilayah aglomerasi atau penyangga.
Bogor, Tangerang, Bekasi.
Ini ada pelanggaran-pelanggaran.
Dan kita lihat.
Sampai hari ini masih banyak.
Dari kantor-kantor perusahaan yang seharusnya dia.
Dan ini sudah dilakukan penindakan.
Dalam penyidikan oleh.
Kalau kita lihat tadi.
Bukannya DKI tetapi.
Jadi Jawa Tengah, Jawa Timur, Bali, Banten ini.
Jam mulai pagi.
Sudah kelihatan hijau.
Kalau kita lihat.
Ada beberapa aja yang merah.
Jadi mobilitas bisa.
Di Jakarta hari ini.
jadi semakin banyak
Disampaikan Pak Soni memang begitu.
Dalam PPKM darurat.
Cipta itu mobilitas ini paling utama harus.
Untuk menahan ini.
Kita terus melakukan evaluasi.
Di pinggiran-pinggiran itu.
Karena di ring 1 ya.
Kita menggunakan pola ring 1.
Itu di
Hanya di intinya.
Kemudian di sebelum masuk kota.
Kemudian di penyangga ini.
Ini adalah ring 3.
Nah, di ring 3 ini.
Ini juga sudah kita.
Penyekatan terus kita tambah.
sekarang kalau tadi sampai yang empat puluh tujuh
Sudah ada 652.
Penyekatan-penyekatan kita tambah.
Jadi jangan sampai.
Di perkotaan ini.
Mereka yang ada di
Jadi kita lakukan.
Kemudian ini misalnya besok ya.
Dki ini akan.
Polda Metro akan menambah lagi penyekatan.
Di Jalan Antasari.
Fatmawati akan dilakukan.
Mobilitas yang datang dari
Depok, dari Tangsel.
Kemudian dari Bintaro, dari BSD kan banyak melewati.
Provinsi lain pun juga demikian.
Akan menambah penyekatan.
Terus sampai benar-benar.
Apa yang disampaikan oleh.
PPKM darurat ini.
Pak Luhut menyampaikan bahwa.
Ini benar-benar kita semua.
Jangan sampai.
Mobilitas ini benar-benar bisa ditekan.
Aglomerasi yang menuju ke kota.
Ini harus semuanya benar-benar.
Kita semua sudah tahu.
Dengan protokol kesehatan yang sangat.
Ketat. Dan aturannya pun.
Ini terus di.
15 tentang PPKM.
Kemudian juga untuk.
Mengatur mobilitas atau.
Perjalanan ini juga.
kementerian perhubungan nomor empat puluh tiga
Dilakukan lagi adendum.
Untuk menambah bahwa.
Semua yang melakukan aktivitas.
Harus surat registrasi peserta.
Ya. Semua perusahaan yang boleh bergerak.
Komuter lain harus bawa STRP.
Jadi bukan hanya yang.
Terus dan wilayah pun demikian.
Baik, Pak Rudi.
Kita akan lanjutkan dialog usai jeda berikut.
Tetaplah bersama kami dalam spesial program.
Bersatu melawan COVID.
Anda kembali dalam spesial program Bersatu Lawan COVID-19.
Kita masih bersama dengan dua narasumber kami.
Langsung kita akan lanjutkan perbincangan.
Saya akan ke Pak Soni terlebih dahulu.
Pak Soni, PPKM darurat ini dilaksanakan tanggal 3 hingga 20 Juli 2021 nanti.
Apakah kemudian nanti akan ada perpanjangan, Pak Soni?
Kita kan baru mulai melaksanakan ini kira-kira 6 hari ya.
Masih terus dilihat dan memang begini.
Tujuan kita juga ingin membatasi mobilitas penduduk.
Karena bagaimanapun juga.
Laju penularan sangat ditentukan oleh pergerakan penduduk.
Juga sangat ditentukan oleh kepatuhan protokol kesehatan masyarakat.
Karenanya, selama pelaksanaan PPKM darurat ini kan.
Kita melakukan upaya-upaya seperti yang tadi disampaikan Pak Rudi.
Melakukan penyekatan, melakukan pembatasan mobilitas.
Kemudian ada syarat syarat bagi sektor tertentu.
Jadi harapannya mobilitas memang turun.
Dan kalau kita perhatikan.
Itu kan sebenarnya dampak dari penularan 2 minggu yang lalu kira-kira.
Kalau mau lihat hasilnya sekarang.
Kan baru hari ke-6 pelaksanaan PPKM.
Langsung ingin dilihat hasilnya tentu tidak bisa seperti itu.
Oleh karenanya kita akan melihat dalam 1-2 minggu ke depan.
Akan ada perubahan atau tidak.
Tapi kalau melihat data.
Kan kami juga bekerja dengan data ya Mbak Ila.
Dalam 5 hari terakhir dari tanggal 3,
Data kami itu menunjukkan bahwa protokol kesehatan masyarakat itu membaik.
Jadi kepatuhan masyarakat terhadap protokol kesehatan itu meningkat ya.
Dan meningkatnya cukup signifikan.
Itu juga kalau kita lihat dari mobilitas penduduk turun cukup signifikan.
Kami terus mendorong agar sektor yang non esensial itu mematuhi.
Sehingga tak membatasi pergerakan dari penduduk dalam jumlah yang cukup besar.
Kemudian juga harapan kami.
Dukungan semua pihak jika ada yang harus melakukan bepergian atau bekerja.
Maka usaha atau pelaku usahanya sendiri yang mengontrol ya harus.
Nah kan yang bisa mengetahui secara langsung memang pemilik usaha itu sendiri.
Lalu kemudian mereka juga harus memastikan.
Bahwa semua karyawannya, pekerjanya itu betul-betul mematuhi protokol kesehatan.
Baik selama perjalanan dari rumah tempat kerja.
Selama di tempat kerja maupun ketika kembali ke rumahnya lagi.
Jadi kita berharap sama-sama dukungan semua pihak.
Ini kan Pak Luhut berkali-kali menyampaikan.
Kita harus bekerja sama, bergotong royong.
Peran dari setiap pihak sangat penting.
Termasuk bagaimana institusi-institusi di masyarakat.
Seperti perkantoran, pasar, ya, tempat tempat usaha.
Betul-betul bisa mendukung kebijakan yang sudah ditetapkan oleh pemerintah.
Ya Pak Soni, apakah kemudian ada target khusus berapa persen penurunan kasus ini nanti diperpanjang atau tidaknya PPKM darurat?
Kalau lihat begini, Mbak.
Hari ini saja dengan tambahan kasus kan 38 ribu tambahan kasus.
Tapi jangan cuma lihat kasus aktifnya, tambahan kasusnya saja.
Kita bisa lihat juga dari jumlah orang yang sembuh.
Hari ini sembuh itu lebih dari 21 ribu.
Kalau kita bisa menekan laju penularan atau kasus harian itu di bawah.

Dan mampu mendorong peningkatan angka kesembuhan.
Aktif kita akan turun.
Yang kita coba landaikan salah satunya adalah kasus aktif.
Kita juga mendorong penurunan positivity rate.
Dengan melakukan testing secara massal.
Kalau Mbak dengar, pemerintah kan sudah menargetkan testing 3 sampai 4 kali lipat lebih banyak dari sebelum pemberlakuan PPKM.

Kita mentargetkan antara 300.000 sampai 400.000 testing per hari.

Masif kita melakukan testing.
Kita bisa menemukan mereka yang positif.
Lalu dilakukan tracing.
Pelacakan di mana satu orang yang terkonfirmasi positif.
Dilacak minimal 15 orang yang pernah kontak erat.
Dengan testing dan tracing yang masif.
Kita berharap terjadi penurunan kasus.
Ditambah dengan pengendalian mobilitas.
Pembatasan kegiatan masyarakat.
Kasus atau tambahan kasus harian turun.
Oleh karenanya yang paling penting adalah tren penurunan itu akan terjadi secara terus-menerus.
Pak Rudi, ada 407 posko penyekatan yang didirikan Polri di seluruh wilayah Jawa dan Bali. Kemudian

Akan ada penyekatan tambahan begitu. Nah, ini sementara ini 5 hari ini evaluasinya.
Seperti apa, Pak Rudi? Ya, tadi baru 7, tapi sampai hari ini.
Dan ini masing-masing provinsi ini terus akan evaluasi dan akan menambah.
Misalnya misalkan di DKI pun besok akan ditambah yang ada di Fatmawati, di Antasari juga ditambah.
Dan provinsi lain kita menambah.
Kita untuk mengantisipasi pergerakan kota yang satu dan di sebelum masuk kota.
Sampai nanti yang di pinggiran ini harus benar-benar clear.
Jadi mobilitas baru nggak ada.
Kecamatan, kabupaten ini harus benar-benar tidak ada mobilitas kecuali dua sektor.
Jadi kita lakukan tambahan tambahan terus.
Dan ini petugas ya untuk mengurangi mobilitas.
Kemudian untuk moda transportasi ini juga tadi saya sampaikan.
Sampaikan bahwa semua harus masing-masing wilayah.
Daerah sudah mengeluarkan untuk permudah pemeriksaan anggota penyekatan.
Seperti di DKI ada RP, surat tanda.
Register pegawai atau kerja.
Di wilayah lain juga sedemikian.
Kemudian juga sistem penyekatan ini kita sudah atur.
Kita manage betul, kita lakukan kanalisasi.
Misalnya di lajur kanan untuk kes dan darurat.
Kemudian sebelahnya mobil, sebelahnya motor.
Kemudian sebelum itu juga sudah kita siapkan.
Kita putar balikkan.
Kemudian sebelum wilayah situ juga kita lakukan.
Sehingga mengurangi.
Baik itu di jalur mau masuk kota.
Di jalur juga kita antisipasi.
Kita juga akan menyiapkan juga.
Menjelang Adha pasti nanti ada mobilitas.
Kita lakukan juga penyekatan-penyekatan di jalur tol.
Kita terus melakukan persyaratan persyaratan.
Misalnya di surat edaran.
Yang di S.
Perjalanan ini bukan hanya persyaratannya.
Surat dokumen bebas COVID-19.
Tetapi juga ada surat ya, sertifikat vaksin.
Dua itu harus dilengkapi.
Untuk melakukan perjalanan jauh.
Kemudian kalau mau menuju ke daerah.
Ya, tadi STRP harus dilengkapi.
Surat tanda memang boleh.
Jadi terus akan kita lakukan.
PPKM darurat tanggal.
Untuk bisa membatasi.
Kemudian bisa melakukan mobilitas.
Sampai di pusat kotanya.
Atau di kecamatan kabupaten.
Atau yang signifikan.
Baik, kita akan membahas lebih lanjut nanti.
Bagaimana kemudian pembatasan-pembatasan ini.
Setelah jeda berikut, tetaplah bersama kami.
Dalam spesial program Bersatu Melawan COVID.
Anda kembali dalam spesial program Bersatu Lawan COVID-19.
Kita masih membahas mengenai PPKM darurat.
Dan juga masih bersama dengan dua narasumber kami.
Ada Pak Soni dan Pak Rudi.
Saya akan ke Pak Soni terlebih dahulu.
Pak Sodi, bagi masyarakat yang kemudian terpaksa harus
Bepergian keluar kota menggunakan angkutan umum.
Seperti pesawat, kereta, bus, dan juga kapal laut.
Apa saja yang kemudian harus dipersiapkan?
Ya, Mbak Ila, jadi pemerintah itu melakukan pembatasan.
Di level aglomerasi atau di misalkan.
Di metropolitan area itu dilakukan penyekatan-penyekatan.
Untuk menyaring mereka yang bisa atau boleh melakukan mobilitas.
Dan mereka yang tidak boleh.
Lalu kemudian untuk perjalanan antar kota juga diatur.
Bagi mereka yang akan menggunakan transportasi udara.
Harus menunjukkan sertifikat vaksin minimal yang pertama.
Dan kemudian harus menunjukkan hasil.
Tes. Kalau dia RT-PCR dalam waktu 2 kali 24 jam.
Sebelum jam keberangkatan. Minimal ya.
Kemudian kalau gen itu hanya boleh di Jawa.
Kalau untuk yang Bali harus di PCR.
Tapi kalau di internal Jawa.
Itu boleh dengan RT-PCR dalam waktu 2 x 24 jam.
Atau dengan rapid test antigen.
Swab antigen 1 kali 24 jam sebelum jam keberangkatan.
Itu bagi yang menggunakan transportasi laut.
Wilayah Jawa dan Bali.
Untuk laut boleh menggunakan RT-PCR 2 x 24 jam.
Kita menggunakan rapid test antigen 1 x 24 jam.
Lalu bagaimana dengan kereta api?
Sama ya, jadi juga harus menunjukkan sertifikat vaksin.
Tadi yang laut juga harus menunjukkan sertifikat vaksin.
Lalu bisa menunjukkan hasil negatif dari RT-PCR atau rapid test antigen ya.
Lalu kemudian kalau yang kereta api.
Itu akan dilakukan tes acak di stasiun stasiun tertentu.
Ya, sedangkan untuk transportasi darat.
Kita akan melakukan tes secara random.
Ini ada beberapa aturan yang memang harus dipatuhi oleh masyarakat.
Harus ada tes negatif.
Baik menggunakan swab PCR maupun swab antigen.
Lalu kemudian gini.
Yang paling penting juga.
Kalau memang harus melakukan perjalanan.
Karena dalam kondisi darurat seperti ini.
Masyarakat diminta untuk betul-betul menerapkan protokol kesehatan.
Ya, secara baik.
Bahkan dianjurkan juga.
Sangat baik jika memang menggunakan double masking.
Atau maskernya di double.
Lalu kemudian juga masyarakat harus mematuhi.
Kalau misalkan mereka sedang di dalam kendaraan umum.
Sebaiknya tidak atau dilarang untuk makan dan minum selama perjalanan.
Kecuali memang untuk hal-hal yang terpaksa.
Jadi betul-betul pengawasan juga.
Kemudian pelaksanaan di lapangannya.
Awasi secara lebih ketat.
Dan juga syarat-syaratnya ditambah.
Baik, Pak Soni.
Jadi ada banyak sekali begitu ya persyaratan bagi masyarakat yang ingin bepergian.
Kemudian Pak Rudi.
Apakah kemudian ada wilayah tertentu yang mendapat perhatian khusus?
Dari pemberlakuan penyekatan ini.
Dan juga bagaimana kemudian kalau ada masyarakat yang memaksa.
Atau ingin mencoba melewati penyekatan.
Apakah kemudian ada sanksi-sanksi khusus?
Tentunya dari wilayah yang khusus.
Dari 7 provinsi atau Jawa Bali.
Tadi sudah sampaikan.
Yang harus benar-benar steril ini ada wilayah.
Ring satu atau di pusat tanya.
Ini harus benar-benar clear.
Jadi bukan disekat lagi, tapi dilakukan penutupan.
Misalnya di Sudirman Tamrin ini kan ditutup.
Kemudian sebelum masuk itu dilakukan penyekatan, dilakukan pemeriksaan.
Kemudian kita cek masuk sektor kritikal.
Prosesnya kalau memang termasuk dalam faktor tadi.
Lanjut, kalau tidak balik.
Dan juga di wilayah-wilayah lain.
Sama di kota, kabupaten.
Mobilitas harus benar-benar.
Kemudian juga nanti larinya kan ke pinggiran tadi.
Itu juga harus dilakukan penyekatan.
Kemudian baik di tempat.
Atau biasanya di aktivitas-aktivitas.
Misalnya pasar tradisional yang.
Ya, ini kan masih segera.
Kemudian di tempat-tempat lain.
Dari Maroko.
Ini kan kayaknya rumah makan boleh.
Tapi harus yang take away.
Ini juga kadang-kadang masih angka.
Ini benar-benar sampai.
Yang kecil nanti harus benar clear.
Sehingga tidak ada mobilitas. Nah.
Kemudian tadi disampaikan.
Bagaimana dengan yang kucing-kucing.
Mereka yang melanggar.
Ini kita harapkan bukan.
Tapi kesadaran semuanya.
Namun kita lihat di lapangan.
Masing-masing wilayah area ini.
Masyarakat sudah sadar.
Jadi mereka menutup juga.
Wilayah yang itu sekiranya.
Memungkinkan dilalui oleh yang melanggar-melanggar tadi.
Jadi sudah mereka.
Jadi bahkan mereka membantu untuk memutarbalikkan juga ya.
Jadi kesadaran masyarakat juga kan.
Dan untuk mengantisipasi yang melanggar-melanggar juga demikian.
Namun kita terus juga melakukan.
Pengecekan terus terhadap pihak-pihak tadi.
Ini semua benar-benar.
ini soal benar benar itu
Jangan sampai ada aktivitas. Nah, ini.
Terus kita lakukan kegiatan-kegiatan.
Pengendalian terhadap mobilitas tersebut.
Pak Rudi, apakah kemudian ada wilayah tertentu
Yang mendapatkan perhatian khusus?
Perkotaan, tempat-tempat aktivitas.
Pekerja-pekerja ini tentunya.
Hal yang khusus.
Yang menjadi tujuan.
Aktivitas untuk bekerja sehari masuk.
Kalau hari Minggu.
Hari libur ini berarti wilayah-wilayah pesisir.
Perhatikan adalah tempat-tempat wisata.
Tempat-tempat yang mereka mungkin.
Melakukan olahraga dan sebagainya.
Ini kan semua dicurigai olahraga.
Menjadi prioritas kita juga khusus.
Kemudian untuk pelaku perjalanan jauh.
Ini juga kita lakukan pengawasan.
Dan disampaikan Pak Soni juga berangkat.
Kalau naik bus.
Sudah betul.
Persyaratan sertifikat vaksin.
Bebas COVID-19.
Kemudian juga di jalan kita lakukan.
Perjalanan di rest area.
Kita lakukan random check.
Kalau mereka ternyata di kanan.
Tidak membawa itu.
Dari pelaku perjalanan.
Masyarakat dari antar provinsi.
Ini juga harus kita kendalikan.
Saya kira semua.
Sudah melakukan dan penyekatan.
Di pintu-pintu masuk.
Di pintu tol.
Kota antar provinsi.
Dilakukan penyekatan seketat mungkin.
Dan ini akan terus kita evaluasi.
Kita tambah.
Pak Rudi, seberapa efektifkah kemudian
Penyekatan ini dalam menekan penyebaran virus?
Pada saat ini.
Apakah evaluasinya sudah semakin baik begitu?
Dan juga akan ada ditambah.
Semakin sini semakin efektif.
Semakin sadar ya masyarakat.
Yang seharusnya tidak boleh beraktivitas.
Dia benar-benar bisa menahan.
Pihak-pihak yang seharusnya tidak boleh melakukan.
Ya, tidak boleh memaksa karyawan yang beraktivitas. Ya.
Dan kita lihat kualitas.
Ini semakin sangat kurang.
Nanti di wilayah DKI misalnya.
Dan di tempat-tempat lain juga.
Kita harapkan besok juga semakin baik ya.
Dan benar-benar ini.
Penyebabnya melahirkan COVID-19.
Jadi memang itu.
Harus kita antisipasi.
Baik, Pak Rudi.
Kita akan lanjutkan perbincangan usai jeda berikut.
Tetaplah bersama kami dalam spesial program Bersatu Lawan COVID-19.
Anda kembali dalam spesial program Bersatu Lawan COVID-19.
Kita masih bersama dengan dua narasumber kami.
Ada Pak Rudi dan juga Pak Soni.
Saya akan ke Pak Rudi terlebih dahulu.
Pak Rudi, bagaimana kemudian Polri mengantisipasi pelanggaran yang dilakukan oleh masyarakat?
Apa sanksi yang akan diberikan bagi masyarakat yang melanggar PPKM darurat ini?
Tentunya kita tetap akan.
Tindakan-tindakan edukatif ya.
Dari teguran, kemudian kita lakukan edukasi.
Jadi kalau misalnya di penyekatan mereka ternyata bukan wilayah.
Bukan termasuk dua sektor itu ya kita putar balikkan.
Kemudian juga misalnya melakukan pelan terhadap sektor-sektor yang masih.
Ya, ini tentunya dilakukan juga tindakan hukum ya.
Seperti diketahui DKI sudah mendapatkan penghargaan ya.
Kemudian sudah ada yang disidik ya oleh kepolisian karena.
Nekat atau membandel.
Kemudian juga operasi operasi justisi ini juga sudah dilakukan.
Misalnya di Jawa Timur itu ada operasi justisi.
Mereka yang tidak mengenakan masker denda.
Ada yang 1.000, 2.000.
Ini tergantung dari peraturan daerah.
Operasi Justi juga menegakkan protokol kesehatan.
Jadi mulai tindakan teguran, persuasif, kemudian penegakan hukum.
Instansinya ya.
Yang kita tindak.
Sampai depan ya.
Termasuk pelanggaran nanti kalau ada angkutan juga yang.
Pelanggaran tentunya akan ditindak.
Perizinannya akan dan lain sebagainya.
Jadi tentunya bertahap.
Dan
Pak Soni, apakah kemudian sanksi-sanksi yang diberikan kepada masyarakat yang melanggar PPKM darurat ini dirasa sudah cukup?
Apakah kemudian ada strategi lain untuk mengurangi mobilitas masyarakat?
Ya, jadi memang karena di awal itu masih banyak yang belum tahu juga.
Belum tersosialisasi dengan baik.
Masih banyak pelanggaran.
Karenanya sanksi yang paling ringan adalah sanksi teguran lisan.
Tetapi yang berjalannya waktu.
Orang harusnya sudah tahu karena ini sudah hari ke.
Besok hari ke-7.
Dari sanksi teguran lisan itu bisa naik menjadi sanksi teguran tertulis.
Lalu kemudian juga bisa dalam bentuk sanksi administratif.
Juga dalam bentuk sanksi sosial.
Tapi yang lebih tinggi lagi adalah sanksi denda.
Ya, sanksi denda sampai ke sanksi kurungan.
Adanya Mendagri nomor 15 tahun 2021 ini.
Seluruh daerah yang masuk ke dalam wilayah pelaksanaan PPKM darurat.
Itu harus membuat aturan turunan.
Sebagai dasar pelaksanaan di wilayahnya masing-masing.
Seperti di Bali.
Gubernur Bali itu mengeluarkan aturan.
Bagi pelanggar protokol kesehatan.
Bisa dikenakan denda.
Ya, sanksi denda.
Sebesar Rp1 juta.
Dan itu cukup efektif.
Beberapa daerah sanksinya beragam ya.
Ada yang sifatnya sanksi sosial.
Sifatnya sanksi apa namanya.
Sanksi misalkan sanksi administratif.
Dan juga cukup banyak yang teguran.
Dalam 5 hari terakhir.
Dilakukan sekitar 5 juta, 4 juta.
Jadi dalam 5 hari terakhir ada 4 juta.
Pertama memang dilakukan di Jawa dan Bali yang sedang menerapkan PPKM darurat ini.
Dan memang ini masih sanksinya dalam bentuk sanksi teguran lisan yang paling banyak.
Ya, tetapi kalau semakin lama.
Misalkan masyarakat itu belum sadar juga.
Maka sanksi yang diberikan akan lebih tegas lagi.
Ya, kami berharap tentunya masyarakat memahami.
Sehingga tidak perlu ada sanksi yang lebih tegas.
Tetapi berharap masyarakat mendukung pelaksanaan dari PPKM darurat ini.
Baik, Pak Soni.
Tentunya pengawasan PPKM darurat ini akan lebih ketat begitu ya daripada PPKM mikro.
Nah, ya makanya kan tadi Pak Rudi juga udah bilang.
Bukan hanya penyekatan kan, ada yang penutupan.
Jadi ditutup itu supaya tidak ada mobilitas.
Kalau disekat itu supaya yang bisa melakukan mobilitas itu terbatas.
Jadi kalau tadi saya sudah bilang di level dalam kota kabupaten sendiri dilakukan penyekatan.
Di level aglomerasi juga dilakukan pembatasan pembatasan, penyekatan maupun penutupan.
Level antar daerah kita menggunakan beberapa tambahan syarat perjalanan termasuk syarat vaksinasi.
Di internasional pun kan kita tambah.
Bagi mereka pelaku perjalanan luar negeri yang masuk ke Indonesia.
Yang sebelumnya wajib karantina hanya 5 kali 24 jam.
Dengan SE 8 tahun 2021 ada adendumnya Kasatgas mengeluarkan tambahan aturan.
Bahwa yang melakukan perjalanan luar negeri dari luar negeri masuk ke Indonesia wajib melakukan karantina selama 8 kali 24 jam di tempat yang telah ditentukan oleh pemerintah.
Kemudian juga mereka wajib menunjukkan vaksinasi lengkap ya, dua dosis.
jadi kita melakukan penyekatan atau pembatasan
Penyekatan atau pembatasan mobilitas itu berlapis.
Dengan harapan kita betul-betul bisa melandaikan kurva, menekan penularan.
Berikutnya kita bisa mengendalikan COVID.
Kita pernah berhasil loh.
Karena selama Januari kemarin terjadi lonjakan kasus sampai Februari.
Tapi setelah itu dengan kebijakan PPKM dan PPKM Mikro itu kasusnya melandai, Mbak.

dari satu ratus tujuh puluh enam enam ratus enam puluh dua puncak kasus tertinggi

Kasus harian di tanggal 5 Februari, kita turun terus sampai 87 ribu di tanggal 18 Mei.
Tapi memang sejak 19 Mei sampai sekarang, bahkan sekarang sudah dua kali lipat kasus aktifnya dari kondisi 5 Februari.
Tapi ingat bahwa kita pernah berhasil.
Dan kita bisa berhasil kalau betul-betul mampu membatasi mobilitas, membatasi aktivitas, dan mematuhi protokol kesehatan secara ketat.
Baik.
kita akan lanjutkan perbicaraan
Akan lanjutkan perbincangan usai jeda berikut, tetaplah bersama kami dalam spesial program Bersatu Lawan COVID-19.
Terima kasih Anda masih bersama kami.
Dan kita sampai di akhir segmen.
Saya akan ke
Pak Rudi terlebih dahulu, silakan dengan.
Jadi PPKM darurat ini.
Kunci utamanya adalah.
parent kita semuanya.
Semua dilakukan di rumah.
Harus dengan protokol.
Mengawasi dan memastikan.
Kesadaran semuanya, baik kesadaran.
Pelaku atau operator.
Juga tidak melakukan kegiatan.
Tidak memaksa karyawannya.
Atau pekerjaan untuk melakukan kegiatan.
Aktivitas baik.
Itu di perkotaan.
Di empat moda transportasi.
Ada mobilitas, tidak ada kerumunan.
Diperbolehkan selama PPKM darurat.
Menahan ini semuanya.
Baik, terima kasih Pak Rudi.
Silakan Pak Soni dengan closing statement Anda.
Ya, baik Mbak Ila.
Kebijakan PPKM darurat.
Rakyat Indonesia, menyelamatkan masyarakat Indonesia.
Lalu dukungan masyarakat menjadi sangat penting.
Dukungan pemerintah daerah juga menjadi sangat penting.
Setiap pihak memiliki perannya masing-masing.
Dari mulai pemerintah pusat,
Didukung oleh TNI Polri.
Lalu pemerintah atau satgas daerah.
Didukung juga oleh TNI Polri di daerah.
Sampai ke level masyarakat di komunitas itu sendiri.
Kita tidak ingin berlarut-larut.
Dengan kondisi seperti ini.
Kita tidak ingin berlarut-larut dalam artian PPKM darurat.
Terlalu lama karena.
Ini memberi dampak yang besar juga terhadap.
Kehidupan sosial dan ekonomi masyarakat.
Dengan durasi waktu yang sudah ditetapkan.
Tanggal 3 sampai 20 Juli ini.
Mohon dukungan seluruh masyarakat.
Kita bersatu padu.
Untuk mengatasi masalah ini.
Dengan perannya masing-masing.
Patuhi anjuran pemerintah.
Untuk di rumah.
Patuhi anjuran pemerintah jika memang.
Protokol kesehatan sebaik-baiknya.
Karena apa yang dilakukan oleh kita semua.
Berdampak terhadap kita semua.
Memiliki makna penting.
Dalam upaya kita.
Mengakhiri pandemi COVID-19.
Baik, terima kasih Pak Sony dan Pak Rudi sudah bergabung bersama kami pada malam hari ini.
Sehat-sehat selalu, Pak.
Pemberlakuan PPKM darurat merupakan bentuk pengendalian COVID-19.
Agar tidak mengakibatkan krisis yang lebih besar lagi.
Pada prinsipnya kegiatan masyarakat tidak akan mati total.
Hanya lebih terkontrol.
Keberhasilan PPKM darurat ini sangat ditentukan oleh sinergi.
Dan kolaborasi antara pemerintah dan juga elemen masyarakat.
Kembali kami ingatkan untuk tetap disiplin menjalankan protokol kesehatan.
Mari kita saling menjaga dengan 3M.
Menjaga jarak, memakai masker dengan benar, dan juga mencuci tangan.
Saya Ratu Nabila undur diri, terima kasih dan sampai jumpa.